Nah, selain beberapa tokoh yang sudah disebutkan tadi, kemarin juga sempat ada yang mencuri perhatian banyak orang ya.
Salah satu adalah Bupati Minahasa Selatan Kristiani Eugenia Teti Paruntu yang sempat datang ke istana.
Dan ternyata bukan salah satu calon menteri di kabinet Jokowi Ma'ruf Amin.
Iya, karena dress code-nya sama sih ya, pakai kemeja putih.
Tapi jangan salah loh, staf-staf presiden kemarin juga pakai kemeja putih.
Plus juga vendor-vendor saya lihat ada yang datang pakai kemeja putih.
Ya, jangan sampai itu karena mau jadi menteri ya.
Nah, selain Teti, nama politisi Nasdem Victor Laiskodat yang disebut-sebut akan mengisi kursi menteri juga batal menjadi menteri.
Bupati Minahasa Selatan, Kristiani Eugenia Teti Paruntu sempat menyambangi Istana Negara mengenakan baju kemeja putih.
Ternyata bukan salah satu calon menteri di Kabinet Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Hal ini disampaikan oleh Deputi Protokol Pers dan Media Sekretariat Presiden Bey Mahmudin.
Teti ternyata tidak sempat bertemu Presiden Jokowi, bahkan keluar melalui pintu samping istana.
Menurut Bey Machmudin, di istana Teti ternyata sempat bertemu dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto sebelum akhirnya pergi meninggalkan istana melalui pintu samping.
Karena itu kan usulan dari Partai Golkar, tapi di dalam dia bertemu dulu dengan Pak Airlangga.
Setelah bertemu langsung meninggalkan istana.
Jadi tidak bertemu dengan Presiden.
Nggak jadi ketemu presiden atau gimana, Pak? Tidak.
Tidak, tidak, tidak bertemu dengan presiden.
Tidak, tidak ada. Tidak ada.
Ya karena tidak bertemu ya tidak jadi bertemu. Jadi.
Saat ditanya mengenai kehadiran Teti, Airlangga menyebut jika Teti bukan untuk bertemu presiden, meski Teti terlihat datang memakai kemeja putih.
Menurut Airlangga, ada beberapa kader Golkar yang diusulkan dan dipanggil presiden, namun sebaliknya ada yang tidak dipanggil.
Ya, tentu banyak hal.
Karena beliau sebagai bupati banyak hal yang dibahas, tetapi juga belum tentu dengan Pak Presiden.
Sementara itu, salah satu partai koalisi pemenangan Joko Widodo Ma'ruf Amin, Partai Nasdem, juga telah memastikan jika salah satu kadernya Victor Laiskodat batal menjadi menteri di Kabinet Kerja Jilid 2 Jokowi Ma'ruf Amin.
Politisi Nasdem Willy Aditya menyebut jika Victor akan tetap mengabdi sebagai Gubernur Nusa Tenggara Timur sesuai dengan
Aspirasi dari rakyat NTT.